Apalagi ya itu dia yang memang sangat dirindukan ya untuk kami para perantau yang ada di Prancis.
Dan kalau saya lihat ini bisa menjadikan salah satu destinasi wisata.
Harus. Nah, jadi kita lihat di sini bahwa yang hal ihwal paksa itu.
Artinya belum ada peraturan badan pangan untuk menaikkan secara signifikan.
Klub-klub mereka bahwa mereka ini adalah.
Setelah All Star break kayaknya ada sesuatu hal yang diberikan ke Julius Bowis.
Oh, itu yang kemudian dibaca netizen.
Nah, ini problem menurut saya pertandingan.
Lewat peraturan Menteri BUMN, direksi BUMN diperbolehkan merangkap jabatan sebagai komisaris di anak usaha.
Karena sudah mendekati, ini kan udah bulan Oktober, sudah mendekati bulan Desember.
Kalau DPR RI itu mau dibantu sampai 40 M sampai 60 M.
Banjir juga terjadi di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur setelah hujan deras.
Ia terpaksa kembali ke kampung halaman dan mencangkul ladang.
Dengan beberapa orang yang dibantunya terpaksa menghabiskan 80% pendapatannya untuk menyewa.
Salah satu kontributor utama pencemaran lingkungan.
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh para pemohon begitu.
Enak, medok-medok banget, kayak rasa.
Landasan Udara Adi Sucipto.
Sekarang tinggal bagaimana kita mengimplementasikan.
Dan kebetulan pet hotel ini benar-benar ya dikelola oleh orang yang paham makan hewan-hewan ini.
Jadi bisa menjadi pemicu bagi munculnya aksi aksi lanjutan, terutama dari mereka yang merasa tidak nyaman.
Tapi saat itu sih gue nggak bisa sebut nama ya.
Ya, kalau ini kita lihat di Twitter, kenapa kita menggunakan Twitter sebagai basis utama riset ini?
Dalam pelaksanaan ujian praktik SIM C baru ini, jika ada masyarakat yang tidak lulus lebih dari dua kali,
Jadi dalam jangka panjang kalau ini terus terjadi, bisa jadi ini akan ada PHK dan ini semakin menggambarkan bahwa ini yes, ini adalah resesi.
Bahwa ini adalah tepat sasaran dan tepat waktu.
Sehingga datanya tidak keluar negeri, tetap ada di Indonesia.
Walaupun sekarang sudah kita melihat ada perbaikan, tapi kalau kita bandingkan dengan sebelum pandemi kan berarti masih agak jauh ya untuk mencapai itu.
Panggung debat itu ya panggung gitu.
We're a common family in the sense.
Bisa confirm dengan berjenjangnya.